Mahkamah Agung atau MA meringankan vonis mati mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo menjadi pidana penjara seumur hidup.
Hukuman Sambo diringankan setelah MA menolak kasasi perkara dugaan pembunuhan berencana Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat yang dia ajukan oleh Ferdy Sambo.
Namun MA melakukan perbaikan kualifikasi tindak pidana dan pidana yang dilakukan sehingga menjatuhkan vonis pidana penjara seumur hidup.
Putusan tersebut dibacakan oleh Hakim Agung Suhadi serta empat anggotanya, yaitu Soeharto, Jupriyadi, Desnayeti, dan Yohanes Priyana.
Pengadilan Tinggi atau PT DKI Jakarta sebelumnya menolak upaya banding yang diajukan oleh Sambo.
Sambo divonis hukuman mati oleh Pengadilan Negeri PN Jakarta Selatan dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat.
Tindak pidana ini dilakukan Sambo bersama sang istri Putri Chandrawati.
Bharada E atau Richard Eliezer, Ricky Rizal Wibowo, dan Kuat Ma'ruf.
Mereka dinilai telah terbukti secara sah dan meyakinkan menurut hukum bersalah melakukan tindak pidana pembunuhan berencana terhadap Yosua.